Gus, tadi nggak dikasih tahu nama koalisinya last minute ya, Gus, berarti?
Gak dikasih sama koalisinya.
Berarti Gus nggak diikut rembukan apa gimana, Gus?
Ya, saya baru dikasih tahu tadi Pak Prabowo.
Bahwa koalisinya namanya Koalisi Indonesia Maju.
Tentu saya akan lapor ke partai bahwa perkembangannya sudah berubah.
Berarti KKIR dibubarkan dong.
Saya nggak tahu, saya akan melapor ke partai dulu.
Berarti piagamnya nanti piagam kerjasamanya udah beda lagi ya Gus ya?
Saya nggak tahu, makanya saya baru dikasih tahu.
Oh, Gus merasa Merasa tidak dilibatkan nggak sih, Gus, karena namanya Apa? Oh, enggak.
Nggak terlalu penting itu.
Yang penting saya harus mempertanggungjawabkan ke partai saya.
Tapi setuju, Gus, dengan nama itu? Yazdı.
Saya kan nggak punya hak setuju atau nggak setuju.